Saya terus terang saja, sesungguhnya saya merasa kadang-kadang ucapan-ucapan itu terlalu baik bagi saya.
Saya hanya manusia biasa, saya pribadi yang biasa, saya anak Indonesia yang biasa.
Cita-cita saya sama dengan cita-cita yang ada di hati saudara-saudara sekalian.
Hanya memang mungkin kesempatan yang diberikan kepada saya tadi, saya diberi kesempatan oleh Yang Maha Kuasa.
Benar yang dikatakan Pak Zulhasan, sudah berkali-kali saya merasa saya sudah selesai di dunia ini.
Masih diberi kesempatan, masih diberi kesempatan, sehingga ya saya menerima kesempatan-kesempatan itu.
Sebagai sebuah peluang untuk berbuat yang terbaik bersama anak-anak Indonesia lainnya.
Bersama patriot-patriot yang lain, bersama-sama kita berbuat yang terbaik untuk bangsa dan rakyat kita.
Hobi saya adalah belajar sejarah.
Dua hal penting dalam kebangkitan, dalam suatu negara menjadi negara hebat.
Ada dua hal yang saya melihat.
Yang pertama tentunya adalah tadi kepemimpinan, leadership.
Pemimpin harus melihat, mengerti keadaan.
Dengan mengerti keadaan, mengetahui bagaimana jalan untuk mengatasi kesulitan dalam keadaan itu.
Pemimpin sangat menentukan. Kalau pemimpin maling dan korupsi, semua anak buahnya akan lebih maling dan lebih korupsi.
Ini pelajaran sejarah. Jadi PAN saya kira instingnya kuat, instingnya tepat.
Saudara-saudara mengerti siapa pemimpin-pemimpinmu yang hebat, luar biasa, dan amanah.
Jadi itu pertama leadership. Yang kedua, selain leadership adalah kerja.
Sama antara pemimpin-pemimpin itu. Ini yang saya yakini.
Setelah saya pelajari, dan ini banyak ditemukan di kajian-kajian strategis dari semua pihak di luar Indonesia.
Kadang-kadang orang di luar kita bisa melihat lebih jernih tentang kita.
Mereka lihat Indonesia ini tidak bisa dibendung.
Sekarang ini, ekonomi kita sekarang ini dari apa yang disebut PPP.
Kalau dari besarnya GDP, kita mungkin sekarang masih ke-15 atau ke-16.
Tapi kalau dari purchasing power parity, artinya, umpamanya artinya
Dolar Amerika di Jogja, kita bisa dapat lebih banyak daripada 100 dolar di Inggris umpamanya.
Kita nih, kalau tidak salah, sudah ke
Kalau tidak salah ya Pak Atta ya.
Keenam.
Sudah ketujuh terkaya di dunia.
Masalahnya kekayaan ini harus kita berjuang bersama.
Agar kekayaan ini bisa diratakan, bisa dirasakan oleh sebanyak-banyaknya rakyat Indonesia.
Kalau kita jujur, kita lihat betapa ada warga negara Indonesia yang begitu hebat, tapi begitu banyak juga rakyat kita yang masih berada di bawah garis kemiskinan.
Saya yakin semua partai di Indonesia punya orang-orang baik dan punya orang-orang tidak baik. Mari kita akui, ya kan?
Kita boleh punya jiwa kors, tapi kita juga harus introspeksi diri. Di Gerindra pun juga banyak yang kurang baik.
Banyak yang baik, banyak yang kurang baik. Di semua organisasi ada yang baik dan ada yang kurang.
Sekarang bagaimana yang baik-baik dari semua latar belakang bisa kerjasama.
Indonesia tidak bisa dibendung.
Kecuali elit Indonesia tidak bisa atau tidak mau kerjasama.
Dengan demikian, saya akan berjuang terus bersama semua kekuatan yang mau diajak kerjasama.
Yang tidak mau diajak kerjasama, tidak apa-apa.
Kalau ada yang mau nonton di pinggir jalan, silahkan jadi penonton yang baik.
Tapi kalau sudah tidak mau diajak kerjasama, ya jangan mengganggu.
Kita mau mengamankan kekayaan bangsa Indonesia.
Tidak boleh ada orang Indonesia yang lapar.
Tidak boleh ada anak-anak Indonesia yang nangis karena tidak makan.
Saya dikasih pangkat jenderal oleh rakyat.
Siang dan malam kita berpikir, saya berpikir siang dan malam, bagaimana rakyat Indonesia tidak ada yang lapar.
Tokoh-tokoh Indonesia pernah katanya lebih baik import saja.
Saya tidak punya gelar PhD.
Pemikiran-pemikiran yang tergantung, yang menggantungkan nasib bangsa.
Itu adalah pemikiran-pemikiran yang luar biasa.
Kalau bahasa rakyat sehari-hari, itu pemikiran yang konyol.
Kalau mau lebih jalanan, bahasa jalanan, itu pemikiran yang luar biasa.